Kita ke informasi mengenai kasus kerumunan di Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Muhammad Rizik Sihab dituntut hukuman 10 bulan penjara dalam sidang pembacaan tuntutan pada hari Senin.
Dalam berkas perkara terdapat tiga dakwaan terhadap Muhammad Rizik Sihab.
Dari ketiga dakwaan, JPU memutuskan dakwaan pertama terkait dengan kekarantinaan kesehatan terbukti dapat dikenakan pada MRS.
Jaksa penuntut umum menuntut majelis hakim untuk mengadili dan menjatuhkan pidana penjara selama 10 bulan dan denda sebesar 50 juta rupiah dengan subsidiar 3 bulan.
Jaksa menyebut sejumlah hal yang memberatkan, yakni terdakwa dinilai tidak mendukung program pemerintah dalam pencegahan COVID-19 dan berbelit-belit dalam proses persidangan.
Selanjutnya, majelis hakim mengabulkan permohonan pihak terdakwa yang akan mengajukan pembelaan atau pledoi.
Pada hari Kamis 20 Mei mendatang.
Kita akan maksimalkan di pembelaan karena tadi fakta-faktanya banyak yang menggabungkan peristiwa di Soekarno-Hatta, bandara.
Kemudian di Petamburan dan di Megamendung.
Padahal kita bicara soal yang Megamendung, artinya ini banyak yang menurut kami kurang ditempatkan sebagaimana mestinya.